Tapi di satu sisi sekarang.
Mama mau bela Elsa, tapi mama kasihan sama Rena.
Semoga kita jadi orang tua yang bijak ya.
Gak cuma hanya memberikan kasih sayang sama anak.
Tapi kita juga bisa mengajarkan anak supaya menjadi orang yang baik.
Mau ke mana aja?
Praktek sore. Oke, kalau begitu nanti pagi jam 6 aku jemput ya.
Jam 6 pagi.
Kok pagi banget sih? Mau
Ngapain? Mau jogging atau mau sepedahan?
Udah ya, nurut aja dengerin. Pokoknya jam 6 pagi aku bakalan jemput kamu.
Dan aku berencana untuk nemuin kamu sama seseorang.
Pokoknya nggak usah khawatir ya. Kita ketemu besok, oke?
Angga mau nemuin aku sama siapa ya?
Kok dia jadi main rahasia-rahasiaan kayak gini sih?
Kami pamit dulu ya.
Udah malam, Rena juga besok harus sekolah pagi.
Papa juga harus istirahat.
Ya, padahal opa masih kangen banget sama Rena.
Love you, Opa. Ya udah.
Peluk.
Dulu Oma diam saja saat tahu Elsa buang kamu ke panti.
Oma juga sangat merasa bersalah.
Kamu udah berkumpul bersama mama kamu sekarang.
Dan kamu punya papa sambung yang sangat menyayangi kamu.
Love you, Ma.
Cepat sehat ya, Pak.
Makasih banyak ya.
Ya, sama sama, Pak.
Tapi jangan terus bilang terima kasih.
Saya jadi nggak enak.
Kan semua karena Allah.
Papa jaga kesehatannya.
Ya pasti bela Elsa lah, Mas.
Ya mungkin karena naluri seorang ibu.
Kalau aku ada di posisi mama dan.
Misalkan Rena melakukan kesalahan.
Aku pasti akan bela anak aku.
Aku akan melindungi anak aku.
Tapi di satu sisi sekarang.
Mama mau bela Elsa.
Semoga kita jadi orang tua yang bijak ya.
Gak cuma hanya memberikan kasih sayang sama anak.
Tapi kita juga bisa mengajarkan anak.
Supaya menjadi orang yang baik.
Kok Elsa belum pulang juga ya?
Mama tuh khawatir sama keadaan dia.
Mana lagi hamil lagi sekarang ya kan?
Jam berapa ini?
sepertinya nino masih berada di rumahnya
Sama Elsa.
Lebih baik mama yang telepon Elsa.
Sayang, kenapa kamu baru pulang?
Ya maaf tadi aku jalan-jalan dulu.
Udah jam segini belum pulang-pulang.
Nanti kalau ada apa-apa gimana?
Kamu tuh apalagi lagi hamil, ya.
Sebaiknya kalau kamu pergi, pergi.
Jangan pulang terlalu malam.
Maafin aku ya udah bikin khawatir mama sama papa.
Ya udah kamu istirahat ya.
Sayang, kamu udah pulang.
Maaf ya aku tadi dari.
Kamu gak perlu jelasin apa apa.
Aku juga gak nanya kok kamu dari mana.
Atau sama siapa.
Kamu ke mana? Aku rasa untuk.
Sayang, kamu udah pulang.
Kamu gak perlu jelasin apa apa.
Aku juga gak nanya kok kamu dari mana.
Atau sama siapa.
Aku rasa untuk saat ini.
Ada baiknya kita pisah ranjang.
Kamu tidur di sini.
Aku akan tidur di kamar tamu.